Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan melakukan sejumlah pertemuan bilateral di sela-sela kegiatan Asia Pacific Economic Cooperation atau APEC MRT ke-29 di Detroit, Amerika Serikat pada 25 hingga 26 Mei 2023. Ya.
Dalam pertemuan tersebut, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengajak Kanada untuk bersama-sama meningkatkan komitmen percepatan perundingan persetujuan kerjasama ekonomi komprehensif antara Indonesia dan Kanada atau ICA CEPA.
Mendag mengatakan akan mendorong proses sertifikasi halal dan meminta akses produk pertanian Indonesia ke Kanada.
Sebelumnya, Indonesia dan Kanada telah menyelesaikan perundingan putaran keempat ICA CEPA pada 20 hingga 24 Februari lalu di Bandung, Jawa Barat.
Kedua negara kini bersiap untuk menyelenggarakan putaran kelima perundingan ICA CEPA pada akhir.

Selain melakukan pertemuan bilateral, Mendag Zulkifli Hasan juga menyaksikan penandatanganan nota kesepahaman antara perusahaan manufaktur PT Borin Technology Indonesia yang berbasis di Kendal, Jawa Tengah dengan brand Amerika Serikat Hamilton Beach.
Nilai kerjasama mencapai 50 juta dolar Amerika Serikat atau 748,95 miliar rupiah untuk tahun 2020.
Selain itu, Mendag juga mengapresiasikan terwujudnya MOU ini.
Dan berharap dapat menjadi gerbang pembuka kerjasama Hamilton Beach yang lebih besar lagi dengan perusahaan-perusahaan di Indonesia lainnya.